Kok kamu belum tidur?
Tapi saya butuh bantuan kamu, Ren.
Ada apa ya, Pak?
Kamu ke Taman Flamingo sekarang ya.
Sekarang juga saya ke sana, Pak.
Ini saya lagi di jalan ya, Ren.
Nanti akan saya ceritakan semuanya di sana.
Nino itu suami pertamanya Andin.
Nino suami pertamanya Andin.
Selama Andin terjerat.
Pada kasus pembunuhan itu.
Mantan suaminya justru malah nggak percaya dengan Andin.
tamantan suami andin
Kak Sofia tenang aja ya, Kak.
Sekarang udah ada aku.
Gak akan ada seorang pun yang bisa menyakiti Andin.
Kalau benar yang ngajak ketemu gue ini benar-benar Dennis.
Berarti semua misteri ini akan terpecahkan.
Gue akan tahu siapa yang teror keluarga gue.
Dan gue juga akan tahu kenapa Iqbal bisa daftarkan nomor HP-nya atas nama Dennis.
Kenapa sekarang handphone nggak aktif?
Gimana kalau ternyata ini jebakan?
Juga kalau gue datang sendiri.
Gue masih bener-bener gak nyangka.
Buat jadi istrinya.
Jadi istri saya.
Gue jadi gak sabar deh.
Berarti sebentar lagi.
Mas Randy udah tidur belum ya?
Siapa tahu masih melek.
Berarti besok-besok nama Mas Randy di handphone gue bukan Mas Randy lagi.
Enggak.
Tapi saya yakin ini pasti yang terbaik.
Hai Mas, udah tidur?
Kok kamu belum tidur?
Tapi saya butuh bantuan kamu, Ren.
Ada apa ya, Pak?
Kamu ke Taman Flamingo sekarang ya.
Sekarang juga saya ke sana, Pak.
Ini saya lagi di jalan ya, Ren.
Nanti akan saya ceritakan semuanya di sana.
Pak Al butuh bantuan aku, Ma.
Jadi aku harus berangkat sekarang.
Ya Allah, ya Gusti Ren.
Aduh, ini tuh udah malam.
Di luar juga udah mau hujan.
Bilang sama bos kamu besok aja kenapa sih, Ren?
Ma, tenang, Ma.
Kayak baru hari ini aja aku ngedadak keluar, Ma.
Ini urusan penting, Ma.
Jadi sekarang juga aku harus keluar.
Kamu itu udah ngelamar Mbak Catherine jadi istri.
Jadi kamu harus jaga diri kamu baik-baik.
Kasian sama Mbak Catherine.
Insya Allah aku bakal jaga diri.
Aku jalan sekarang ya, Ma.
Waalaikumsalam, hati-hati ya, Ren.
Semoga Randy cepat nikah.
Supaya nggak gini-gini terus dia.
Mas Randy gimana sih?
Kok bisa read chat aku tapi gak dibales?
Udah ngantuk banget kali ya.
Sampai gak kuat buat balas chat aku.
Mas, kamu tuh kenapa sih?
Dari sebelum ngelamar sampai udah ngelamar masih aja bikin galau.
mas ini dia
Udahlah, besok kali ya dibalasnya.
Hujan ya? Aku sampai ketiduran di sini lagi.
Untung aja dia nggak bangun. Mama tinggal dulu.
Mas Al, kamu udah bobo?
Kok nggak ada di kamar?
Di kamar mandi kayaknya juga nggak ada.
Apa dia lagi di ruang kerjanya?
Kebiasaan deh, pasti dia ketiduran di sana.
Emangnya gak mau tidur sama istrinya apa?
Kok Mas Al nggak ada ya?
mungkin dia masih baru pujian rekaman